Seperti Anies Muhaimin yang menunjukkan jari telunjuk.
Yakni Jakarta International Stadium.
Dan pemotongan tunjangan kinerja sebesar 25% selama 12 bulan.
Raffi Sari Nugraha, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.